Sejumlah kota di Indonesia telah menerapkan new normal.
Aktivitas yang sebelumnya terhenti kini mulai berjalan kembali.
Meski begitu, tak lantas semua kembali seperti sedia kala.
Ada beberapa protokol kesehatan yang harus diterapkan.
Seperti yang diadaptasi oleh keluarga besar Aiko Sukasa.
Ibu berusia 31 tahun ini sadar bahwa ketiga anaknya yang masih berusia balita.
Cukup rentan terhadap virus COVID-19.
Aiko berencana untuk terus melakukan sekolah secara online hingga ditemukan vaksin.
Ia juga mengajarkan sejumlah protokol kesehatan bagi anak anaknya.
Nah, masker udah pasti, saya tiap hari beri pengertian ke mereka.
Untuk sekarang nih udah beda, udah beda, harus sering cuci tangan.
Pakai masker nggak boleh lepas, kalau masih lepas-lepas berarti nggak bisa ikut.
Jadi alhamdulillahnya semuanya ngerti sih, sampai yang paling kecil pun ngerti.
Amazingly, anak-anak itu adaptasi lebih cepat ya dari orang dewasa kalau menurut saya.
Iya, itu sih soalnya yang untuk bisa selamat di pandemi ini cuman adaptasi aja sih.
Adaptasi juga dilakukan mertua Aiko yang berusia 65.

Dengan bantuan teknologi, ia meminimalisir pertemuan tatap muka dan kegiatan di luar rumah.
Ia juga memperhatikan makanan dan minuman yang ia konsumsi.
Bahkan ia mengubah salah satu gudang rumah menjadi tempat latihan olahraga agar anak-anaknya tak sering keluar rumah.
Kalau kita, artinya kita masih menganggap walaupun ini katakanlah dalam proses adaptasi ke normalisasi ya.
Tapi kita masih menganggap bahwa ini masih perlu waktu.
Sehingga kita juga masih mendisiplinkan diri gitu ya.
Keluar hanya seperlunya aja gitu.
Kita tentunya cuci tangan sampai di tempat tujuan kita.
Misalnya ke supermarket, ada supermarket yang memang menyediakan fasilitas untuk cuci tangan sebelum masuk.
Terus kita juga careful not touching things gitu ya.
Terus kita juga jaga jarak juga dengan orang lain.

Dr.
RSUPN Cipto Mangunkusumo Andi Khomeini membenarkan protokol kesehatan keluarga besar Aiko.
Jadi ada dua situasi nih.
Satunya itu yang masih muda keluar.
Sementara yang senior citizenship ini kan biasanya dia lebih banyak di rumah.
Jadi dia kita minta kalau yang senior itu untuk tidak berinteraksi.
Membatasi interaksi dengan mereka yang muda, mereka yang masih warawiri keluar untuk mencari nafkah atau ke sekolah.
New normal mungkin telah diberlakukan.
Tapi protokol kesehatan tetap penting diaplikasikan.
Pasalnya, COVID-19 masih ada di sekitar kita dan belum ditemukan obat maupun vaksinnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.